Temen lama gitu kan.
Sampai rumah Megan.
Kalau gue pinjam duit.
Kira-kira boleh nggak Plan?
Kalau ada maunya doang lo.
Giliran susah doang lu ngaku friend ke gue.
Wah, seneng lu sendiri-sendiri.
Emang duit yang
8 juta 100 lo kemanain? Abis buat ngisi perut lo doang.
Kalau misalnya emang lo gak mau minjemin.
Ya udah bilang aja.
Pasti dia nggak tega ngeliat gua.
Dia kan teman beneran gua nih.
Gue nunggu aja si Boy di sini ya.
Lu lupa dulu motor lu kehabisan bensin terus.
pagi datang ke rumah gue
eh gak ada bensin
Eh, ada Nak Dado.
Kan lu berdua beda sekolahnya.
Ada perlu apaan ya?
Sekolah saya sama Ian emang beda.
Nggak ada perlu apa-apa.
Kebetulan kan saya sama Ian ini kan sahabatan banget.
Udah kayak saudara gitu.
Emang nanti lu bakalan bersaudara.
Dari sekarang memang harus diakrapin dulu.
Cakep dah kalau begitu.
Cakep dah kalau begitu.
Ogah gue saudaraan sama lu.
Siapa juga yang mau saudara sama lo?
Gak like keles.
Masuk dulu yuk, sarapan dulu. Yuk.
Nih, Mak, saya udah sarapan.
Tapi motor saya yang belum sarapan, Mak.
Iya, Mak. Jadi gini, Mak.
Nih, tadi kan saya lagi jalan mau ke sekolah.
Udah gitu waktu saya mau isi bensin.

Taunya dompet saya ketinggalan, Mak.
Jadi saya nggak punya uang sama sekali.
Ya ampun, kesian amat lu, Dok.
Yaudah deh.
Makasih buat ngisi bensin ya.
Alhamdulillah.
Ngapain dia dikasih duit, Pak?
Udah kagak usah protes.
Kalau ada apa-apa jangan sungkan-sungkan.
Datang aja ke sini ya.
Iya, Mak, siap.
Bisa.
Ya.
Eh, siapa yang manfaatin mak lo?
Salah sendiri lu gak mau minjemin gue duit.
Jadi ini mah rezeki gua nih, lo cium bau duitnya.
Alhamdulillah, Mak, Papi Deddy baik.
Tadi pagi dia lagi jogging.
Katanya lagi proses diet.
Jadi aye keingetan dia.
Iya.
Saya pengen nelpon ah.
Kangen banget, udah lama ayah kagak ketemu dia.

Saya lupa, saya kebelet, boleh numpang toilet gak, Mak?

Kalau kebelet jangan ditahan, ntar jadi penyakit.
Udah sana masuk ya.
Iya, masuk ya, Ma.
Iya, ayo mau telepon dulu ya.
eh.
Selamat pagi.

Syukur kabar saya baik-baik saja, Ma.
Terima kasih ya sudah tanya-tanya, Mak.

Jadi situ ke mana?

Cari-cari kagak ketemu-ketemu.
Mak tahu lah kalau saya itu kan.
Bisnisnya banyak di mana mana.
Jadi saya sibuk sekali, Mak.
Kok emak sih? Romleh.
Nanti saya main-main juga deh.

Atur waktu biar kita bisa ketemu ya.
Iya, tapi jangan lama-lama dong.
Ayu udah kangen berat nih.
Oh iya, saya juga kangen.

iya tapi jangan lama lama dong
Dia habis kehabisan bensin.
Baru aja ayah kasih duit buat ngisi bensin.
Sudah diperhatikan seperti itu.
Dado itu memang orangnya.
Dia dompetnya sering ketinggalan, Mak.
Jadi ya kalau bisa emang.
Dikasih uang aja biar dia.
Ada pegangan gitu, Mak. Kasian.
Kan malah bagus.
Si Dado jadi sering-sering main ke rumah aye.
Iya kan? Biar tambah akrab.
Eh, tapi udah dulu ya.
Lagi buru-buru nih, saya harus sekolah.
Kok berangkat sekolah?
Mama.
Sekolahin anak buah saya di
Kantor kan saya bisa, saya banyak tahu kan.
Oh, ke kantor.
Saya. Bye.
Hah, kurang asem tuh si Dado.
Ternyata kalau bulusnya lebih banyak dari gua.
Dado pamit dulu ya. Soalnya Dado mau jemput.
Takutnya terlambat ya.
Yaudah, hati-hati ya.
Yaudah deh, tapi inget, Dok.
Lu bikinin gue untuk bisa ketemu si.
Dedi ya. Kalau lu bisa ketemuin.
Nanti kita ketemu bareng-bareng ya.
Ntar itu udah dosain deh, Mak.
Insya Allah ya, soalnya.
Dado pun susah ketemu sama.
Papi Deddy. Ya, jangan.
Begitu dong, Dok. Lu harus usahain.
Kalau lu kagak usahain.
Kagak bisa ketemu, yaudah duitnya ntar gue.
Lu bisa usahain, ntar gue tambahin.
Pemain berapa nih, Mak, kira-kira?
Gope ya. Tapi lu harus.
Atur ya. Ntar kita ketemuannya.
Ian, aye sama.
Si Dedi ya. Kita bareng-bareng ya.
Ketemunya ya. Iya udah, Mak. Dado buru-buru.
Takut terlambat ya. Iya, hati-hati ya.
Jangan lupa ya salamin buat.
Babe lu ya. Iya. Yaudah, sono.
Ada Brother Ian.
Tadi dia kemarin dorong motornya karena kehabisan.
Bensin. Sekarang kenapa tuh motor?
Jadi tiba-tiba hidup?
Wah, kadal dikadalin.
Sama kebo nih namanya.
Megan.
Kok perasaan
Dijemput sama si Dado malah bete.
Ya, gue bete.
Soalnya Dado jemputnya telat.
Kan kamu tahu sendiri tadi.
Bensinnya si Sumo habis.
Sana gih, ntar kamu telat lo sekolahnya. Ya. Ya. Thank you udah mau jemput. Hati-hati.
thank you udah mati muntut
Oh, tadi gue jemput Cindy ke rumahnya.
Semoga cepat sembuh ya.
Thank you, Boy. Terus Ian, kok lu sendirian?
Mana bebek lu?
Mel lagi ke Bandung.
Katanya lagi ada urusan penting.
Udah ada yang dapat kabar belum?
Ya belum sih, Megan.
Sampai sekarang sih belum ada kabar.
Gimana kalau nanti pulang sekolah.
Kita ngumpul di base camp.
Kita ngebahas gimana caranya buat menemukan Raya.
ini kan jangan deh boy